Tidak hanya di Surabaya, Jawa Timur, antrian panjang juga terjadi di ibu kota Jakarta.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Prasedia Puspa di salah satu bioskop di ibu kota.
Puspa, bisa Anda ceritakan seberapa besar antusiasme dan keriuhan di premier AADC 2 kali ini?
Ya Budi, memang di tengah gempuran film Hollywood yang masuk ke bioskop tanah air,
Ini ada segelintir film anak bangsa. Salah satunya adalah film yang ditunggu-tunggu selama 14 tahun.
Apalagi kalau bukan Ada Apa Dengan Cinta 2.
Dan tempat saya berada ini di salah satu bioskop di Jakarta Pusat.
Memang ini sudah terlihat cukup ramai, bahkan tadi dari pemutaran awal.
Pemutaran perdana di pukul 12.30 siang tadi, ini antrian sudah ramai.
Bahkan bukan hanya untuk membeli tiket hari ini saja, bahkan untuk membeli tiket di akhir pekan ini, Budi.
Dan memang dari
Pantauan saya juga tadi sudah bertanya dengan penjual tiket di salah satu bioskop ini, di bioskop ini.
Bahkan tiket di pukul 12.30 sudah hampir habis terjual.
Dan ini diprediksi akan terjadi sold out seperti itu di malam hari pukul 8 malam ke atas.
Karena memang tadi masih jam kerja dan sekarang sudah jam pulang kantor.
Jadi mungkin orang-orang baru selesai kantor akan meramaikan studio dan menonton Ada Apa Dengan Cinta 2 ini.
Namun Budi, yang perlu diperhatikan adalah
Film Ada Apa Dengan Cinta karya dari Riri Riza dan Mira Lesmana ini hanya berselang satu hari setelah penayangan perdana dari film Marvel's Captain America Civil War.
Jadi ini seperti ada bentrokan seperti itu. Namun ini tidak menyurutkan antusiasme dari para pengunjung untuk menyaksikan kelanjutan dari kisah cintanya Cinta dan Rangga. Budi.
Puspa melihat apa namanya tadi antusiasme dan juga membludaknya orang yang ingin menonton AADC 2.
Bisa Anda ceritakan atau mungkin bagaimana
Metode pembelian tiket di bioskop-bioskop misalnya, apakah orang bisa membeli sejak pagi hari?
Atau mungkin lebih banyak yang membeli lewat online?
Atau ada metode metode lain misalnya dengan memakai jasa Gojek misalnya?
Iya, benar sekali Budi, tadi dari pantauan saya melihat ada beberapa antrian yang memang diwakilkan seperti itu oleh seperti Gojek atau GrabBike dan lain sebagainya.
Untuk membeli tiket mereka yang akan ditonton.
Pada akhir pekan ini atau nanti malam seperti itu, Budi.
Dan pembelian tiket bisa dilakukan secara on the spot, kemudian bisa dibeli dari beberapa hari sebelumnya, dari 3 hari sebelumnya.
Dan juga bisa diwakilkan oleh seperti tadi dari Gojek dan GrabBike.
Namun Budi, yang sangat cukup miris sebenarnya ini dari salah satu bioskop di Jakarta.
Dari 8 studio yang ada, sebenarnya hanya ada 2 yang mengakomodir film Ada Apa Dengan Cinta yang menayangkan.
Dan layarnya diperuntukkan.
Untuk film Ada Apa Dengan Cinta 2.
Selain itu tadi juga saya sempat membuka jadwal di beberapa studio di Jakarta, studio bioskop di Jakarta, bahkan ada salah satu bioskop yang memiliki 12 studio.
Namun 11 studio diperuntukkan untuk Captain America Civil War, kemudian hanya satu studio yang diperuntukkan untuk film Ada Apa Dengan Cinta.
Saya sempat bertanya, tapi saya belum sempat mengorek lebih dalam karena memang pihak dari bioskop sendiri.
namun kabarnya memang tidak ada informasi apa pun

namun kabarnya memang tidak ada informasi apa pun
Kepentingan bisnis dan strategi bisnis yang cukup gencar di antara kedua film ini yang membuat memang harus lebih banyak layar dari Captain America Civil War.
Namun ini tetap lagi-lagi tidak menyurutkan untuk pengunjung yang tadi datang dengan teman-teman lamanya memang untuk reunian seperti itu.
menonton bareng ada apa dengan cinta dua yang dulu pernah tayang tahun seribu sembilan ratus

Sedia Puspa yang melaporkan bagaimana suasana premier dari film AADC 2 di bioskop di ibu kota.